Untuk memperkuat cadangan devisa, pemerintah akan melakukan pengendalian impor dan memperkuat ekspor.
Pemerintah akan mengurangi bahkan menghentikan impor barang-barang yang dinilai tidak strategis.
Pernyataan tersebut disampaikan Presiden Joko Widodo saat membuka rapat terbatas dengan topik
Strategi kebijakan memperkuat cadangan devisa negara.
Jokowi menyebut saat ini negara membutuhkan pasokan dolar.
Penguatan strategi ekspor dinilai menjadi salah satu cara untuk mencapainya.
Sehingga pihak-pihak diharapkan mengetahui kendala yang dialami para eksportir.
Presiden Jokowi juga mengingatkan agar kewajiban pemakaian biodiesel segera dijalankan.
Pasalnya, hal tersebut merupakan salah satu unsur yang dapat menghemat devisa negara.
Saya juga minta dievaluasi lagi secara detail impor, detail, detail, barang-barang yang tidak bersifat strategis yang perlu kita stop dulu atau dikurangi, serta terus mendorong pertumbuhan industri substitusi impor.
Saya kira kemarin sudah saya sampaikan, khususnya industri hulu yang menghasilkan KKP. Situasi negara sekarang ini butuh gula.
situasi negara sekarang dikutuk berat
Betul-betul tidak ada yang ingin main-main.
Dan tidak serius menghadapi ini.
Dan bagaimana hasil dari rapat terbatas?
Langsung kita segera.
Bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Istana Bogor.
Apa saja pembahasan dari Ratas mengenai strategi kebijakan pemerintah memperkuat cadangan devisa negara ini?
Selamat sore, Frida.
Betul sekali bahwa hari ini Presiden Joko Widodo membuka rapat terbatas di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Dengan pembahasan topik mengenai strategi kebijakan pemerintah untuk memperkuat cadangan devisa negara.
Di mana maksud dari pembahasan ratas ini menurut Presiden adalah.
Memperkuat cadangan devisa agar daya tahan ekonomi semakin kuat.
Dan juga terutama dalam menghadapi ketidakpastian ekonomi global saat ini, Frida.
Tadi ada dua poin penting yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Di mana dua poin penting ini adalah bagaimana kemudian pemerintah bersama pihak-pihak terkait.
Bisa mengendalikan impor dan juga meningkatkan ekspor.
Selain itu juga ditambahkan tadi ada satu poin penting lagi juga bagaimana memperkuat cadangan devisa negara.
Adalah dengan pemberdayaan sektor pariwisata.
Pengendalian impor sendiri menurut Presiden yang dimaksudkan adalah.
Barang-barang impor yang dianggap tidak strategis ini, Frida, nanti akan dikurangi.
Pasokannya ke tanah air atau bahkan di stop.
Presiden mencontohkan tadi misalnya barang di industri industri BUMN.

Dan juga di industri-industri sektor swasta diharapkan bisa lebih banyak menggunakan tingkat kandungan dalam negeri.
Dalam berbagai sektor industri tanah air.
Dan juga mengenai peningkatan ekspor sendiri dari tanah air, ini Presiden tadi mengharapkan.
Agar pihak-pihak terkait segera mendetailkan lagi produk-produk yang akan dijadikan unggulan.
Dan juga Presiden mengatakan bahwa meminta pihak-pihak terkait dalam meningkatkan ekspor ini.
Untuk memperhatikan kendala-kendala yang dialami oleh para eksportir ke negara negara tujuan.
Jika ada hambatan segera untuk dicarikan solusinya.
Misalkan saja mengenai pengurusan, mungkin pengurusan berkas-berkas satu produk yang akan diekspor ini.
lebih tingkat lebih tingkat lebih tingkat
Pengurusannya lebih dipersingkat lagi, itu yang tadi disinggung oleh salah satu poin yang disinggung oleh Presiden.
Presiden juga dalam ratas ini juga sempat membahas bahwa saat ini di tengah ketidakpastian ekonomi global.
Bahwa pemerintah mengatakan negara saat ini sangat membutuhkan dolar dan ini menjadi masalah serius.
Untuk diperhatikan oleh pihak-pihak terkait untuk disikapi.
Dan untuk selain itu Frida, tadi Presiden juga menyinggung salah satu.
Unsur lain atau sektor lain yang juga bisa memperkuat cadangan devisa di tanah air.
Dengan melakukan kebijakan pemakaian biodiesel untuk segera diterapkan di tanah air.
Karena menurut data dari penggunaan biodiesel ada indikasi atau ada data yang didapat oleh Presiden.
Potensi penghematan dari penggunaan biodiesel ini nantinya ada angka 21 juta dolar Amerika.
Per hari yang bisa dihemat dari impor BBM.
Baik, terima kasih atas informasinya langsung dari Istana Kepresidenan di Bogor, Jawa Barat.